Setelah ramai diperbincangkan, akhirnya tiga orang yang diduga terlibat kasus pungli pengambilan jenazah korban tsunami Selat Sunda.
Ditetapkan sebagai tersangka oleh Kepolisian Daerah Banten pada Sabtu siang.
Ketiganya adalah anggota staf RSUD Derajat Prawira Negara Serang.
Setelah memeriksa 5 saksi, Satuan Reserse Kriminal Polres Serang Kota menetapkan 3 tersangka.
Kasus pungli saat pengambilan jenazah korban tsunami Selat Sunda di RSUD Derajat Prawira Negara Serang Sabtu siang 29 Desember.
Salah satu tersangka berinisial F adalah aparat sipil negara yang bertugas di rumah sakit tersebut yang dibantu dua rekannya I dan B.
Ketiganya memungut sejumlah uang dari keluarga korban dengan alasan untuk biaya administrasi pengganti formalin jenazah dan transportasi ambulans yang mengantar jenazah.
Ketiga tersangka meminta pembayaran kepada keluarga korban dengan nilai nominal bervariasi.
Mulai ratusan ribu hingga jutaan rupiah.
Para tersangka memberi bukti pembayaran berupa kwitansi palsu kepada keluarga korban.
Pihak kepolisian masih melakukan pengembangan kasus pungli di RSUD Derajat Prawira Negara Serang.
Untuk mengetahui apakah ada oknum lainnya ikut membantu ketiga tersangka melakukan pungli.
Kalau tidak resmi itu makanya karena kita sebut pungli itu karena itu disebut tidak resmi. Kalau uangnya Pak, uangnya mengalir ke mana Pak? Ya, mengalirnya itu masih kita dalami karena memang itu masih rahasia penyidikan. Uangnya mengalir Ya. Kalau pasalnya.
Bisa dihukum mati atau seperti apa? Seumur hidup minimal 4 tahun.
Ketiga tersangka tersebut dijerat dengan Undang-Undang tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Dengan ancaman hukuman paling ringan 4 tahun penjara atau denda 200 juta rupiah.
Adi Mazda, Serang.